Melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Minister Counselor KBRI Tokyo Eko Santoso Junior.
Selamat sore, Pak Eko.
Pak Eko, sebelum lebih lanjut, kita ingin memastikan 4 WNI yang positif terkena virus corona ini.
Kondisi kesehatan mereka seperti apa, Pak?
Baik yang dirawat di Chiba dan di Tokyo, bagaimana kemudian kabar terbaru, Pak?
Kabar terbaru ya mereka stabil, mereka baik.
Mereka menjalani proses penanganan khusus untuk korban yang terjangkit.
Yang diterapkan oleh pemerintah Jepang.
Dan memang sudah ada beberapa ratus ya. Jadi teman-teman ini alhamdulillah menjadi.
Mengikuti prosedur yang sama yang telah diterapkan pada korban-korban yang lainnya.
Itu yang terpantau oleh kita.
Pak Eko, bisa kita diberikan gambaran spesifik untuk identitas dari 4 WNI ini, Pak?
Nggak bisa, nggak bisa. Itu kan mereka lagi kesusahan, kemalangan.
Kita hormatilah mereka agar mereka bisa pulih dan sembuh tanpa gangguan perhatian dari dunia.
Oke, Pak Eko, untuk 74 WNI yang dinyatakan negatif, kondisi mereka bagaimana, Pak?
Apakah mereka kemudian harus menjalani pemeriksaan lanjutan?
Dan bagaimana koordinasi dengan pemerintah Jepang untuk memastikan ke-74 WNI ini
Mendapatkan protokol kesehatan sesuai standar WHO, Pak?
Ya, dari beberapa hari yang lalu sebenarnya kita sudah minta agar diperhatikan para WNI kita.
Kita bilang kan para WNI ini jauh nanti kan kalau pulangnya ke Indonesia.
Dan yang penting adalah walaupun masa karantina sudah selesai, para WNI ini kita sudah jelaskan.
Kita sudah minta mereka mengikuti aturan protokoler standar untuk kesehatan, untuk dinyatakan bebas.
Jadi pada saat ini juga kemarin hari ini itu teman-teman menjalani proses kesehatan itu.
Kan tentunya nanti begitu dinyatakan bebas, mereka harus bisa terjun lagi ke masyarakat.
Entah masyarakat di Jepang, masyarakat di Indonesia.
Jadi teman-teman sudah diminta untuk bersabar mengikuti prosedur standar kesehatannya, pengujiannya.
Oke, Pak Eko, kalau kemudian kita tahu hari ini.
Presiden Jokowi mengatakan akan ada wacana untuk membawa atau menjemput 74 WNI ini kembali ke Indonesia.
Bagaimana kemudian koordinasi dengan pemerintah Jepang untuk proses pemulangannya, Pak?
Karena kita ingat bahwa mereka ini adalah kru kapal yang juga terikat kontrak kerja.
Apakah kemudian kita akan mengikuti langkah Australia yang akan juga mengobservasi selama 14 hari ke depan?
Setelah sampai ke negaranya begitu atau kembali ke Indonesia?
Memang dari awal.
Evakuasi atau memulangkan ke tanah air itu sudah menjadi opsi.
Dan apa persisnya yang nanti diputuskan, Pak Presiden yang nanti akan memutuskan dan mengumumkan.
Yang jelas tugas kami KBRI di tempat ini adalah mengkoordinir dengan aparat Jepang.
Memastikan bahwa kedatangan misalnya kendaraan evakuasi ini bertepatan dengan kapan para WNI ini boleh pulang.
Jadi antara koordinasi kita dengan sini, dengan aparat setempat, dengan manajemen kapal.
Dan juga dengan para WNI sendiri untuk memastikan nanti prosedur evakuasinya.
Cuman kalau untuk langkah evakuasinya dan kapan persisnya itu bisa ditanya ke pusat.
Itu artinya juga termasuk bagaimana perjanjian kerja awak kapal ini dengan pemerintah Jepang, begitu Pak Eko ya?
Ya, itu perlu di.
Perhatikan juga karena sebelum adanya karantina ini, teman-teman ABK ini kan memang tinggalnya di atas kapal.
Jadi kita tidak boleh melupakan keinginan mereka berdasarkan kontrak mereka.
Kemarin mereka sudah keluar dari kapal, di mana mereka sekarang, Pak?
Bagaimana perlindungan atau pendampingan terhadap 74 orang ini?
Setahu saya mereka belum meninggalkan kapal.
Jadi mereka masih di dalam posisi karantina.
Dan sebelum mereka keluar dari lokasi karantina, mereka dites dulu.
Nah, karena yang dites itu banyak, ribuan kan. Dan
Dan pasti mereka ingin keluar sama-sama kan. Gitu.
Itu yang memakan waktu.
Oke, konfirmasi terakhir Pak Eko, artinya dari 78, 4 orang WNI yang positif terkena corona.
Begitu Pak ya?
Empat lainnya ini masih dinyatakan negatif.
Ya, sementara ini ya begitu.
Oke, baik baik. Terima kasih.
Pak Eko konfirmasi langsung.